Terpidana kasus pembunuhan berantai Rian Jombang akan melaporkan penceramah Bahar bin Smith ke Bareskrim Polri dengan tuduhan penganiayaan di dalam lapas.
Melalui kuasa hukumnya, Rian membantah telah mencuri uang dan berkelahi dengan Bahar bin Smith.
Menurut Rian, sebenarnya Bahar yang memiliki utang kepadanya dan peristiwa itu murni penganiayaan.
Pengacara Rian, Benny Daga, belum memastikan kapan pelaporan akan dilakukan dan mengatakan pihaknya masih mengumpulkan bukti-bukti.
Ada dugaan aniaya seperti itu karena klien kami ini uangnya dipinjam beberapa kali oleh Habib Bahar secara bertahap dengan jumlah tertentu.
Lalu pada saat hendak diminta kembali itu uangnya, tidak pernah dibalikin uang itu. Yang ada klien kami dianiaya.
Sebelumnya pada Rabu kemarin, kuasa hukum Bahar bin Smith mendatangi lapas khusus kelas 2.
Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Pengacara Bahar bin Smith datang untuk memastikan kliennya dalam kondisi baik.
Dan memberikan klarifikasi terkait penyelesaian kasus perselisihan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.